Terima kasih masih di Breaking News Kompas TV bersama saya Mario Sarong.
Antrean kendaraan pemudik di gerbang tol Merak kembali terjadi malam ini.
Terpantau kemacetan mengular hingga 6,5 km dari gerbang tol Merak menuju pelabuhan.
Hal ini, saudara, disebabkan oleh banyaknya pemudik yang ingin masuk ke Pelabuhan Merak sehingga terjadi antrean.
Selain itu, antrean ini juga terjadi karena akses menuju ke pelabuhan.
Atau di exit tol Merak dijadikan buffer zone atau zona untuk membeli tiket penyeberangan Pelabuhan Merak.
Sejumlah upaya dilakukan petugas untuk mengurai kemacetan.
Mulai dari delaying system di rest area kilometer 43 dan kilometer 68 arah Merak hingga penambahan gardu transaksi.
Untuk mengetahui situasi terkini di Pelabuhan Merak,
Kita telah terhubung dengan jurnalis Kompas TV.
Ursula, selamat malam. Bagaimana kepadatan pemudik di gerbang Tol Merak malam ini?
Untuk malam ini, kondisi gerbang tol Merak hingga ke Pelabuhan Merak terpantau masih padat.
Seperti pantauan udara yang telah diambil oleh juru kamera kami, Ricky Sultana.
Saat ini kendaraan terjebak, banyak yang terjebak di kilometer 90 Tol Merak.
Hingga ke Pelabuhan Merak.
Atau tepatnya di flyover Cikuasa di Merak.
Nah, memang karena terjadinya antrian ini dikarenakan hari ini pada tanggal 6 April 2020.
Merupakan puncak dari arus mudik itu sendiri yang terjadi di Merak.
Nah, arus mudik ini juga dipengaruhi oleh para pemudik yang ingin menyeberang menggunakan kapal.
Ke Sumatera melalui Pelabuhan Merak.
Di sepanjang Jalan Cikuasa atas atau di flyover.
Flyover Merak juga tidak bisa bergerak karena akses jalan menuju Pelabuhan Merak.
Dijadikan buffer zone atau zona untuk membeli tiket.
Bagi para pengendara dan juga orang yang belum membeli tiket.
Dikarenakan ada batasan-batasan yang ditetapkan oleh pihak ASDP.
Terkait dengan pembelian tiket itu sendiri.
Sehingga memang pembelian tiket harus dilakukan di buffer zone.
Atau dilakukan di tempat-tempat yang jauh dari Pelabuhan Merak.

Km dari Pelabuhan Bakauheni.
Menurut pantauan kami juga pagi tadi pada pukul 3.30 waktu Indonesia Barat,
Ini mulai dilakukan penyekatan kendaraan dari arah gerbang tol Merak menuju ke Pelabuhan Merak.
Ini adalah imbas dari antrian yang terjadi di pelabuhan.
Ruas tol hingga ke Pelabuhan Merak didominasi oleh kendaraan roda 4.
Yang menurut pengamatan kami dan juga laporan yang kami dapatkan.
Dari pihak kepolisian didominasi oleh kendaraan plat yang berasal dari Jabodetabek.
Saat ini setidaknya dibutuhkan sekitar 2 jam untuk melakukan perjalanan.
Dari rest area kilometer 68 sampai dengan Pelabuhan Merak.
Padahal saudara dan juga Mario, untuk melakukan perjalanan ini di hari biasa.
Hanya dibutuhkan waktu sekitar 40 hingga 45 menit.
Nah, ini menandakan bahwa pada hari ini di puncak mudik terjadi kepadatan yang menghambat.
Berdasarkan data yang telah kami kumpulkan juga dari ASDP, setidaknya ada 300.000 orang.
Yang telah menyeberang dari Hamin 10 hingga Hamin 4 Lebaran pada hari ini.
Nah, selain orang yang menyeberang, ada juga sekitar 20 ribu kendaraan yang menyeberang.
Ke Sumatera melalui Tol Merak hingga hari ini.
Nah, ini terpantau naik dibandingkan tahun sebelumnya, Mario dan juga saudara.
Nah, untuk menanggapi kemacetan ini,
Dari pihak Tol Merak dan juga kepolisian melakukan rekayasa lalu lintas berupa delaying zone.
Nah, delaying zone ini sendiri merupakan cara dari pihak kepolisian untuk menahan kendaraan.
Yang ingin masuk ke dalam Pelabuhan Merak.
Dikarenakan polisi dan juga ASDP dan juga pihak dari Pelabuhan Merak.
Tidak ingin adanya antrian yang panjang atau tidak ingin adanya tumpukan kendaraan.

jadi pelanjut ke nests itu itu adalah dua klub earth policeman yang berdiri ke dalam pelabuhan merak
Tersebut sebelum akhirnya mendapatkan.
Cue atau mendapatkan arahan.
Nah, melihat antrian kendaraan.
Ke Sumatera, yaitu saat ini.
Angkutan barang mulai dari golongan 6, 7,
Akan dialihkan ke Bandar Bakujaya.
Atau BBJ sebagai salah satu.
Soal tiket ini ada hal.
Semua penjualan tiket sudah habis untuk
Semua golongan, terminal ekspres maupun
Belum membeli tiket tidak dapat berangkat.
Pemudik diharapkan bisa mengatur.
Tidak terjebak kemacetan maupun tidak.
Dikarenakan untuk pembelian tiket.
Wilayah pembelian tiket. Nah, kuota
Tiket yang disediakan oleh Pelabuhan Merak itu.
Setelah tanggal 8 tersedia.
Mereka yang sudah membeli tiket sejak jauh-jauh.
Belum membeli tiket diharapkan untuk membeli tiket.
Macet dan berujung tidak dapat.
Menyeberang. Nah, saat ini.
Juga tersedia beberapa buffer zone yang akan.
Saya sebutkan juga salah satunya ada di
Flyover Merak atau di Jalan Cikuasa Atas.
Karena itu dari otoritas.
Polisi dan juga PUPR telah.
Pengamanan, di mana hal ini digunakan untuk
Yang tidak diinginkan maupun untuk mengurai kemacetan.
Nah, oleh karena itu otoritas menghimbau bahwa
Menyiapkan saldo e-tol yang cukup.
Agar tidak ada antrian.
Atau buka tutup jalur. Nah,
Selain itu, memang harus disediakan.
Dikarenakan kalau tidak ada tiket sebenarnya.
Tidak bisa memasuki wilayah pelabuhan.
Itu sendiri karena akan dicek tiket sebelumnya.
Banyak sekali pemudik yang kesulitan.
Dikarenakan di gerbang tol Merak.
Sendiri ini di mana terjadi kemacetan.
Tidak ada rest area terdekat.
Berjalan kaki sekitar 1 km.
Membeli makanan. Nah, ini juga harus diperhatikan.
Bagi pemudik yang membawa anak kecil dikarenakan.
Fasilitas untuk anak kecil.
Itu tidak ada di gerbang tol Merak.
Ya, terima kasih Ursula untuk
Gerbang Tol Merak. Selamat bertugas kembali.